Informasi lainnya, menjelang bulan Ramadan, harga bahan pokok sejumlah daerah mulai merangkak naik.
Sementara itu, Gubernur Jawa Timur memastikan harga bahan pokok akan stabil bahkan sampai 10 hari pasca Lebaran.
Apa yang dirasa Ida, ibu rumah tangga di Jambi ini bisa jadi mewakili suara hati banyak ibu rumah tangga di negeri ini.
Harga bahan pokok terus merangkak naik, terlebih menjelang datangnya bulan Ramadan.
Di Pasar Induk Angso 2 Jambi, harga bahan pokok bahkan naik hampir setiap hari.
Cabai merah sudah menyentuh Rp18.000 dari harga sebelumnya Rp14.000 per kilogram.
Demikian pula harga kentang naik Rp3.000 menjadi Rp10.000 per kilogram.
Tingginya harga bahkan membuat pedagang terpaksa memilih menjual bawang merah impor yang lebih murah.
Harga bawang merah impor mencapai Rp18.000 sampai Rp25.000 per kilogram.
Sedangkan bawang lokal tercatat mencapai Rp38.000 per kilo.
Di Surabaya, Jawa Timur, di tengah tren kenaikan harga kebutuhan pokok menjelang Ramadan,
Gubernur Jawa Timur memastikan harga kebutuhan pokok stabil.
Pemerintah provinsi menyiapkan suplai kebutuhan pokok untuk menstabilkan harga.
Gubernur Soekarwo bahkan berani memastikan pasokan kebutuhan pokok aman.
Dan harga-harga di Jatim stabil hingga 10 hari setelah Lebaran.
330 ribu sapi produk kita dalam satu tahun.
Cukup kita.
Diangkut yang diberi.
Kan untuk tahun ini berapa, Pak?
Sesuai dengan, nanti kalau tidak menggunakan belanja.
Bisa tanda petik bencana yang bisa digunakan.
Ya, ya terus.
Selagi stabil, kurang ya kita tambah.
2 pekan menjelang Ramadan, harga bahan kebutuhan pokok di pasar tradisional Kota Bandung, Jawa Barat.
Juga sudah merangkak naik.
Di pasar Kosambi, harga cabai merah mencapai Rp43.000 atau naik Rp13.000.
Kentang kini dijual Rp15.000 per kilo, naik Rp3.000.
Sementara harga bawang merah naik menjadi Rp35.000 dari harga sebelumnya Rp30.000 per kilogram.
Kosong barangnya. Lagi kosong. Lebaran, hari puasa menjelang, jadi udah mahal sedikit.
Selain karena kekurangan pasokan dari daerah sentra produksi di Jawa Barat dan Jawa Tengah,
Pedagang menyebut kenaikan harga bahan pokok ini sudah biasa terjadi menjelang Ramadan.
Alan Maulana, CNN Indonesia.